Majelis Kehormatan Partai Gerindra secara resmi memecat mantan Ketua DPRD DKI Jakarta Muhammad Taufik karena dianggap tidak loyal dan melakukan kebohongan di Partai Gerindra.
Isu pemecatan politikus senior Partai Gerindra Muhammad Taufik akhirnya terjawab.
Partai berlambang burung Garuda ini secara resmi memecat Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta pada Selasa siang.
Keputusan ini langsung dibacakan oleh Wihadi Wiyanto selaku Wakil Ketua Mahkamah Kehormatan Partai Gerindra beserta tim Dewan di kantor DPP Gerindra Ragunan, Jakarta Selatan.
Ia memaparkan alasan pemecatan Muhammad Taufik sebagai kader yang dinilai tidak lagi sesuai dengan ideologi partai dan misi partai.
Pemecatan ini juga berarti mencabut kartu keanggotaan kader Partai Gerindra sehingga atas segala tindakan dan perbuatannya partai tidak akan lagi melakukan pembelaan.
Saudara Taufik menjadi ketua DPRD, kantor DPRD, DPD tidak ada.
Dan juga pada saat Pilpres DKI Jakarta itu kalah. Itu menjadi catatan juga.
Kemudian juga ada beberapa kasus korupsi yang kita lihat masih berjalan prosesnya dan diperiksa oleh KPK.
Nah, melihat itu dan juga melihat adanya.
Ketidakloyalan daripada saudara Taufik ini dan juga menyalahi daripada apa yang sudah disampaikan 21 Februari.
Di mana dia mengatakan akan tetap dengan Partai Gerindra, tetapi pada kenyataannya dengan manuver-manuver dia, dia mengatakan akan mundur.